Bagi masyarakat yang tinggal di kawasan Cibinong, Cimanggis, dan Depok,
Akses jalan utama menuju Jakarta disekat di Jalan Raya Bogor kilometer 21.
Di titik penyekatan ini, kendaraan dari arah Depok menuju Jakarta dan arah sebaliknya diputar balik oleh petugas.
Hanya petugas medis dan sektor esensial yang diizinkan melewati gerbang penyekatan.
Kasat Samapta Polres Metro Jakarta Timur, Kompol Rahmat Eko Mulyadi menyatakan,
Selama pelaksanaan PPKM darurat, masih banyak warga yang mencoba mengelabui petugas untuk lolos titik penyekatan.
Kompol Rahmat Eko Mulyadi mengatakan, jalur tikus di kawasan Depok Margonda pun akan disekat juga untuk menghalau mobilitas warga.
Sudah ada instruksi dari Bapak Kapolda untuk para Babin Kamtibmas bersama unsur tiga pilar tingkat kelurahan.
Untuk melakukan penyekatan-penyekatan di jalan tikus.
Jadi kita tetap.
Melarang warga masyarakat untuk keluar rumah, baik itu yang melintas di jalur utama maupun jalan-jalan tikus.
Tim Liputan CNN Indonesia mencoba menelusuri jalur tikus yang biasa digunakan warga untuk menghindari penyekatan di Jalan Raya Bogor dan di Jalan Raya Lenteng Agung.
Jalur tikus pertama melewati Jalan Komjen Polisi M. Yasin yang menghubungkan Jalan Raya Bogor menuju Margonda Depok untuk menghindari penyekatan di Jalan Raya Bogor.
Di ruas Jalan Komjen Pol M. Yasin, nanti ada juga jalur tikus lain, yakni Jalan Kolonel Polisi Pranoto yang menghubungkan Kelapa II Depok menuju Kalisari Cijantung, Jakarta Timur.
Dari Jalan Komjen Pol M. Yasin menuju Depok, pengendara bisa mengarah ke Pasar Lenteng Agung melalui Jalan Raya Jagakarsa.
Setelah menyusuri Jalan Raya Jagakarsa, nanti akan bertemu perempatan Ubin.
Di titik perempatan Ubin, pengendara bisa lanjut ke Jalan Raya Kelapa Tiga.
Sekitar 700 meter dari Jalan Raya Kelapa III, ada sebuah gang bernama Gang Menteng, di mana lewat gang ini akan membawa menuju Jalan Joe, tembus Jalan Tanjung Barat menuju Pasar Minggu.
Jalur tikus Gang Menteng untuk menghindari titik penyekatan di Jalan Raya Lenteng Agung. Namun Jalan Gang Menteng hanya bisa dilewati oleh sepeda motor.
Sepanjang menyusuri jalur tikus dari Jalan Raya Bogor, Makobrimob, Margonda Depok, Jagakarsa, sampai tembus Jalan Raya Pasar Minggu,
Tidak ada petugas yang berjaga.
Pengendara yang menggunakan sepeda motor akan lebih leluasa menghindari titik penyekatan di Jalan Raya Bogor dan di Jalan Raya Lenteng Agung menuju Jakarta.
Arief Kurniawan, Indra Raharja, Jakarta.